Atas tuduhan pemalsuan dokumen.
Tapi Pak Jaka.
Gue kayak gini supaya lo itu sadar.
Dia nggak bisa apa-apa.
Dia gak bisa buat lo lepas dari gue.
Lo gak usah sok innocent deh.
Gue tau banget kok cewek kayak lo.
Lo sengaja narik simpati dia.
Karena lo tahu dia kaya raya.
Lo jangan asal nuduh ya.
Tapi yang pasti,
Coba kamu usahakan lagi lah.
Supaya kita masih bisa meeting sama mereka.
Saya nggak mau kehilangan vendor.
Vendor itu menguntungkan untuk perusahaan kita.

lu mau jadi siapa
Oh.
Dia.
aku mau jadi siapa
Pajak.
Dia
dia istrinya pak jaka
Maunya kalian semua terlibat penuh.
Jangan anggap saya sebagai bos kalian.
Saya lebih suka begitu.
Saling bekerja sama.
Permisi, Pak.
Saya diminta untuk nganterin.
Coba buka.
Bagus kalau gitu.
Kalian lanjutkan rencana itu ya.
Berarti tinggal selangkah lagi.
Saya bisa menguasai semua harta ini.
Saya betul-betul kecewa sama kamu.
Bertahun-tahun kamu kerja sama saya.
Saya percaya betul sama kamu.
Tapi kenapa kamu palsukan tanda tangan saya?
Tunggu dulu, Pak Jaka.
Kamu saya pecat.
Saya laporkan kamu ke polisi.
Atas tuduhan pemalsuan dokumen.
Tapi Pak Jaka.
Saya tidak mau masuk penjara.
Harusnya kamu pikirkan sebelum kamu khianatin saya.
Ada denyut nadinya.
Kamu tunggu sini dulu.
Nah, oleh sebab itu ya, istilah komunikasi digunakan untuk menjelaskan berbagai macam atau beragam tradisi yang ada.
Maaf Pak, saya telat lagi.
Jangan lupa buka diktat kamu.
Ya, ikuti apa yang sedang kita simak sekarang ini.
Jadi kajian komunikasi modern ini.
Banyak dikembangkan oleh salah satunya adalah.
Seperti yang kemarin saya jelaskan.
Kemarin gue mendadak dapat surat kalau gue dikeluarin dari.
Sekarang gue diminta bayar utang 49.400.000 dan harus lunas dalam 3 hari.
Sekarang saya pengen tanya salah satu di antara kalian.
Putri, apa teori penting dalam komunikasi?

Jawab dong pertanyaan saya.
Pertanyaan apa ya, Pak?
Barangnya udah disiapin ya, Pak, ya?
Saya masih di jalan.
Kalian handle aja dulu meetingnya.
kayaknya punya ke sencillitas juga kurang gini

Aku
pertanyaan zadang yeni di berita ini
kalau ada bunyi

Ayo Jang, cepetan Jang. Baik, Pak. Kamu belok aja di depan. Iya, Pak. Setelah sekian lama, istrinya Pak Jaka.
Muncul lagi. Ini bahaya. Jangan sampai dia menuntut semua harta pajak yang selama ini sudah aku.
Kuasai. Ayo, Jang. Permisi, Bu. Silakan duduk. Ada apa lagi ya, Bu? Ini ada surat lagi untuk kamu.
Saya nggak jadi di DO, Bu. Iya.
Dia gak bisa apa-apa. Dia gak bisa buat lo lepas dari gue.
Makasih ya, Bu ya. Iya, sama-sama. Ya ampun. Bu, makasih ya, Bu ya. Saya permisi, Bu.